Dengan menggunakan drone, Satlantas Polresta Tangerang.
Menggelar operasi keselamatan Maung di Jalan Raya Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten pada Rabu sore.
Pesawat tanpa awak atau drone ini digunakan mencari pelanggar lalu lintas.
Yang tidak terpantau anggota polisi yang sedang melakukan operasi keselamatan.
Seperti pengendara motor yang bersembunyi di balik kendaraan besar.
Pengendara motor yang memutar arah.
Dan pengendara sepeda motor yang pura-pura menepi saat ada petugas.
Kasat Lantas Polresta Tangerang mengatakan,
Penggunaan tilang elektronik menggunakan drone ini menyasar pelanggaran kasat mata seperti etle mobile.
Sama seperti etle biasa, nanti kita konfirmasi.
Kita berikan surat ke alamat si pengendara sesuai dengan data kendaraan bermotor yang ada di back office.
Nanti kita kirimkan ke alamat yang bersangkutan.
Selanjutnya yang bersangkutan nanti mengkonfirmasi pelanggaran tersebut di kantor Satlantas Polresta Tangerang.
Ada beberapa pelanggaran yang menjadi prioritas, itu ada 7 pelanggaran.
Di antaranya berkendara yang melawan arus, tidak menggunakan helm.
Kemudian menggunakan handphone pada saat berkendara.
Selanjutnya menerobos lampu merah.
Juga tidak menggunakan safety belt.
Serta berkendara yang ugal-ugalan.
Penerapan tilang elektronik dengan menggunakan drone ini akan terus dilakukan Satlantas Polresta Tangerang.
Selama operasi keselamatan hingga 20 Februari mendatang.
pengelolaan telang elektronik
Pemberlakuan tilang elektronik atau Etle Mobile ini diberlakukan dalam operasi keselamatan Mahakam 2000.
Yang resmi dimulai sejak 7 Februari lalu.
Adalah metode baru penerapan disiplin berlalu lintas dengan menggunakan kamera pengawas.
atau bukti foto kamera ponsel oleh petugas kepolisian. Dua titik yang kita pasang kamera statis dan nanti ada 10 kamera mobile yang akan kita gunakan untuk mendukung kegiatan tilang elektronik.
Di Kota Samarinda.
Petugas telah menetapkan dua kamera statis di Jalan Slamet Riyadi dan Jalan Pembangunan Kota Samarinda.
Dan akan segera difungsikan saat pelaksanaan operasi keselamatan Mahakam tahun 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.